Terima kasih Anda masih bersama kami, Saudara. Perbukitan di Sitinjau Lauik, Padang, Sumatera Barat longsor.
Sebuah truk berwarna biru selamat dari timbunan longsor.
Dalam video amatir, seorang pemuda setempat bahkan memberi instruksi agar pengemudi truk untuk mempercepat laju truk.
Dari atas perbukitan, material longsor turun dan sempat mengenai truk.
Namun truk berhasil lolos dari longsoran tanah.
Sementara pengendara roda 2 terpaksa berbalik arah karena jalan tertutup longsor.
Saat ini jalan di perbukitan Sitinjau Lauik, Padang, Sumatera Barat tertutup material longsor.